Mas, menurut aku nggak perlu.
Reva manggil aku dengan sebutan Adriana juga gak apa-apa.
Kan jadi kita lebih ngerasa lebih dekat gitu.
Seorang ibu kan lebih senang kalau bisa jadi temen sama anaknya.
Sayang, kamu gak keberatan?
Mas, aku duluan ke kamar.
Lu tuh orang yang licik. Lu udah sengaja deketin Raya sama Mondi. Biar lu nyakitin Mondi kan?
Hah? Maksud lu ngomong gitu apa? Kenyataannya kayak gitu, Mon. Lu kenapa jadi mau ribut sama gue?
Bangun.
Diam lu.
Diam, diam. Udah, Mon.
Kita semua ini anggota.
Jangan berantem, gue mohon.
Jadi bener, lo ngadepin Mondi pakai Raya.
Jadi lo lebih percaya mereka daripada gue?
Temen lo sendiri.
Gue tuh gak sengaja ngenalin Raya sama dia.
Itu bener kok.
Asal lo tau aja ya, Boy sempet gak enak banget sama lo.
Dia ngerasa bersalah karena tiba-tiba lo marah.
Padahal kenyataannya, emang Boy itu gak bermaksud buat ngedeketin Mondi sama Raya.
Yang mau maunya diumpanin sana sini.
Gue punya hak buat gue berteman sama siapa pun.
Kamu jangan marah dong.
Aku percaya kok sama kamu.
Kalau lo emang percaya sama gue, kenapa lo gak percaya sama Boy?
Gak usah diperjelas lagi.
Dia pasti ngerti.
Woi, lu mau ke mana?
Ya udah deh, kita juga ikutan pulang yuk.
Meli udah takut di sini, yuk, yuk, yuk.
Jadi Boy pacaran sama Reva.
Aduh, gawat banget.
Cepat atau lambat Reva pasti akan tahu kalau aku adalah mantannya Boy.
Reva pasti makin tambah benci sama aku.
Sayang, kamu kenapa?
Kok jadi kayak orang galau gitu sih?
Gak apa-apa mas, aku.
Aku lagi gak enak badan aja, Mas.
Kamu sakit? Kalau gitu kita ke rumah sakit aja.
Ah, nggak usah, Mas.
Aku cuma bilang aku cuma gak enak badan.
Kayaknya butuh istirahat.
Jadi lebih baik kita pulang.
Lo tuh punya otak gak sih?
Punya otak gak gue tanya?
Tahu yang lo lakuin tadi itu apa?
Itu bikin malu.
Gua.
Boy itu harus tahu apa kesalahannya, Mon.
Gak perlu lu kasih tau, dia juga jelas-jelas udah tahu, men.
Dia tuh cuma pura-pura bodoh aja.
Cuma sekarang masalahnya apa?
Masalahnya di sini ada yang jauh lebih bodoh dari Boy.
Lu sadar gak?
Dan gue yakin semua lu lihat.
Lihat kan lo di sana ada Raya?
Yang cewek udah jelas.
Itu cuma umpan buat lo.
Kesian gue ngeliat lo.
Berani lo ketawain gue?
Kenapa?
Takut sama lo. Wah, stop, stop, stop. Woi, lepasin geng serigala.
Musuh kita itu Boy.
Musuh kita tuh warrior.
Tolong berikan hamba petunjuk.
Untuk menghentikan peperangan ini antara geng serigala.
Dan semoga engkau.
Supaya tidak ada lagi pertumpahan darah ya Allah.
Iya.
Halo.
sampai jumpa lagi
Lu pikir gue gak tahu?
Kalau Boy bakal nyuruh lo untuk ngerjain gue lagi, ya?
Gila lo ya, masih berpikiran picik aja.
Gue cuma mau ngejelasin sejelas-jelasnya biar semua tuh clear.
Setelah itu lo mau berpikiran gue sandiwara apa enggak juga itu terserah lo deh.
Yang penting kita udah ketemu dulu, gue jelasin semuanya.
Kapan kita mau ketemuan?
Yaudah, besok kita ketemu.
Oke, besok pagi.
boing dan reva
Boy.
Boy dan Reva. Itu gak mungkin. Boy dengan Reva itu tidak mungkin.
Lo kenapa sih lebay banget?
Kayak ngeliat siapa aja.
Santai aja, keles.
Iya, Pi, aku lupa.
Biasanya juga aku manggil dia pakai aku kamu kok.
Lagian Pi, aku kan sama Adriana umurnya gak beda jauh.
Jadi kayak ngerasa canggung lah kalau manggilnya kayak gitu.
Biar lebih asik.
Kenapa kamu tidak mencoba untuk mulai hari ini?
Kamu memanggil Adriana dengan sebutan Mami.
Karena bagaimanapun Adriana adalah istrinya papi.
karena bagaimana kalau adriana adalah istrinya papi
Aku cuma berusaha buat lebih deket sama Adriana, Pi.
Mas, menurut aku nggak perlu.
Reva manggil aku dengan sebutan Adriana juga gak apa-apa.
Kan jadi kita lebih ngerasa lebih dekat gitu.
Seorang ibu kan lebih senang kalau bisa jadi temen sama anaknya.
Sayang, kamu gak keberatan?
Mas, aku duluan ke kamar.
Seharusnya kalau Mas lagi nasihatin Reva.
Kamu jangan belain dia.
Aku gak mau aku sama Reva semakin ribut, Mas.
Walaupun aku semakin yakin.
Kalau Reva gak akan bisa menerima keadaan aku dalam kehidupannya.
Ataupun di rumah ini, Mas.
Dan aku juga yakin.
Kalau dia belakangan ini.
Pura-pura baik hanya di depan Mas saja.
Di belakang dia selalu ngerjain aku.
Ya, aku sangat takutin, Mas.
Sangat-sangat aku takutin.
Suatu saat nanti Reva akan mencelakakan aku itu.
Aku takutin, Mas.
Kamu jangan khawatir.
Karena Mbah tidak akan pernah membiarkan itu sampai terjadi.
Dan kalau itu sampai terjadi,
aku akan menanggungmu
Sampai jumpa.